Belum kan? Belum apa, Pak? Belum gila.
Ada yang mau saya tanya nih, tapi ini di luar masalah kerjaan. Gak apa-apa ya? Soal apa ya, Pak?
Lebih ke persoalan pribadi sih. Instagram saya itu biar nggak semua follower lihat.
Story sama unggahan saya tuh gimana ya? Udah, itu gini aja, Pak. Itu tinggal di private. Oke, makasih ya, Pur.
Gue pikir ada hal urgent yang harus gue tahu sampai si bos malam-malam telepon. Eh, nggak.
Taunya masalah private. Ini sebenarnya siapa yang gila sih? Oke, meskipun tadi sempat ragu,
Tapi gue gak boleh nyerah sebelum mencoba.
Harus optimis. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan.
Gue pun mencoba mengajak beberapa teman deket gue buat traveling. Ya, gue lagi.
Nggak boleh liburan sama cowok gue. Izin cuti gue udah habis, Pur.
Jujur, gue agak takut traveling sendiri.
Mungkin karena gue belum pernah aja kali ya, jadi nggak kebayang akan kayak gimana nantinya. Tapi kita nggak akan pernah tahu apa hasilnya sebelum mencoba.
Udah gila kamu? Hah? Kantor lagi banyak kerjaan begini kamu minta cuti. Yang bener aja. Jangan belaga gila kamu.
Nggak, gue nggak boleh kalah sama ketakutan gue sendiri. Di mana ada kemauan, pasti.
Di situ ada jalan.
disitu ada jalan
Laporan gini aja lama.
Kirain habis cuti liburan malah jadi makin semangat, ini malah makin lambat. Lain kali nggak usah.
Oh, soalnya saya baca WhatsApp-nya di depan pintu Bapak.
Kamu nggak ada tempat lain apa? Baca WhatsApp di depan pintu begini.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Jadi gini, Pur, ada yang ingin saya tanyakan ke kamu, tapi ini masalah pribadi, di luar masalah pekerjaan.
Janji, jangan bilang siapa-siapa.
Siap. Ya, kenapa, Pak?
Follower Instagram itu selain bertambah bisa juga berkurang ya.
Follower Instagram saya tadinya

sekarang tuh liat tinggal seribu delapan eh seribu lima ratus delapan puluh tiga
1580.
Jadi penasaran saya. Siapa ini yang unfollow saya? Cara tahunya gimana ya?
Bapak pengen tahu yang unfollow Bapak siapa?
Bentar ya, Pak.
Pak, maaf Pak.
Saya mau ngajuin cuti tahunan.
Ya, segera saya ke sana, Pak.
Lupa, hari ini ada meeting di kantor pusat.
Ini nanti kita bahas nanti aja ya.
Ya, tapi Pak,
Iya, setelah nanti saya pulang ya, kita selesaikan.
Ya. Ya, siap.
Kamu jangan pulang dulu.
Bentar lagi sepi nih kantor.
Semuanya udah pada balik dan Pak Bos belum datang.
Oke, apaan sih ini, Bos?
Panjang-panjang, balesnya cuma 3 huruf doang.
Terus gue nungguin tiga huruf ini sampai jam 9 malam.